Dalam sana. Aku harus melihatnya. Meskipun aku merasakan hawa.
Yang aneh di sekitar sini. Tetapi aku harus menemukan jawabannya. Sepertinya pernah terjadi pertempuran di
Rupanya Nyi Ageng Doman meninggal karena ajian Sangga.

Ternyata Argadana yang telah.
Membunuhnya. Dia belajar ilmu sangga langit dari Nyi Ageng Domas dan menghabisi gurunya sendiri. Dasar manusia.
Kenapa mayat ini tiba-tiba bisa bangun? Dia pasti sudah dirasuki oleh sesuatu. Aku harus menghancurkan jasad ini. Jangan sampai.

Ini ramuan dari akar dan zaitun.
Kulli da'in wa saqomin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Ya Robnya manusia.
Karena Engkau Maha Penyembuh.
Engkaulah yang bisa menyembuhkan.
Dengan tidak meninggalkan rasa sakit.